Kementerian Hukum dan HAM Provinsi Jawa Tengah mulai melakukan vaksinasi terhadap para narapidana.
Di sejumlah lembaga pemasyarakatan. Di Semarang, proses vaksinasi yang melibatkan tenaga kesehatan.
Dari Polri dan TNI dimulai dari Lapas kelas 1 Kedungpane yang dihuni napi sebanyak 1.500 orang.
Tidak sedikit narapidana ketakutan saat akan disuntik vaksin. Sakit, Pak. Disuntik, takut suntik. Takut suntik. Gimana tadi habis?
Gemetaran semua. Pas mau suntik gemetaran. Udah takut duluan. Terus tanggapannya tentang adanya vaksinasi?
Di lapas ini seperti apa, Mas? Ya, bagi yang nggak takut suntik ya baik, itu bagus. Cuman saya takut dari dulu.
Suntik. Ya aman sih Mas, supaya aman untuk dipakai, maksudnya di dalam kamar kan berkumpul.
Berkumpul tidurnya supaya kita tidak terjangkit virus kayak gitu. Vaksinasi untuk para napi.
Dilakukan seiring kondisi sejumlah lapas yang hampir penuh. Bahkan beberapa lapas dalam kondisi
Melebihi kapasitas, sehingga tidak ada penerapan protokol kesehatan di bilik penjara. Hampir seluruh.
Di Jawa Tengah ini kan overkapasitas, seluruh overkapasitas. Oleh karena itu memang kita satu-satunya.
Jalan memang harus vaksinasi, karena kita tidak bisa melakukan social distancing atau menjaga jarak.
Karena tidurnya aja itu sudah berdempet-dempet. Ada 13.800 narapidana di Jawa Tengah yang akan
Mendapatkan vaksin. Proses vaksinasi tahap pertama seluruhnya ditargetkan akan rampung di seluruh lapas.
Di Jawa Tengah pada pertengahan Agustus mendatang. Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.